Ya pemirsa, Good Morning masih kembali hadir untuk Anda.
Hingga tanggal 23 Juni ke depan,
Warga Jakarta akan dimanjakan potongan harga dalam rangka Jakarta Great Sale 2019.
Saat berbelanja di pusat-pusat perbelanjaan.
Kan pantesan kalau ke mall tuh rame banget ya belakangan ini ya.
Rupanya orang pada belanja gitu.
Beberapa mal mengemasnya dalam diskon tengah malam atau biasa kita sebut dengan midnight sale.
Waktu menunjukkan pukul 11 pada Minggu malam.
Namun panjangnya antrian seperti ini masih terjadi di salah satu pusat perbelanjaan di bilangan Jakarta Selatan.
Yang diselenggarakan di 26 pusat perbelanjaan di Jakarta.
Kegiatan ini bagian dari Festival Jakarta Great Sale 2019.
Yang melibatkan 82 pusat perbelanjaan.
Dan 34 gerai Pasar Jaya.
Festival ini merupakan agenda tahunan dalam rangka menyambut ulang tahun Kota Jakarta.
Pakaian dan celana masih menjadi barang yang paling laris diburu pengunjung.
Diskon yang tinggi menjadi alasan utama mereka rela datang tengah malam.
Paling kalau lagi nyari-nyari sepatu lah yang diskonnya paling ini.
Dari diskon biasanya.
50-40% gitu. Tapi nggak semuanya di
Selain potongan harga, beberapa pusat perbelanjaan juga menyemarakan festival.
Dengan mengundang artis hingga menawarkan parkir gratis selama midnight sale.
Sangat-sangat signifikan sekali kenaikan dari segi customer dan traffic.
Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia menargetkan perputaran uang dalam festival ini mencapai 9,5 triliun rupiah.
Jumlah ini jauh lebih besar dibanding tahun lalu sebesar 3,5 triliun rupiah.
Reza Ramadan, Nuga Indrianto, Jakarta.